Jalur Alas Roban di kawasan jalur Pantura Jawa Tengah yang menuju Semarang.
Dikenal sebagai salah satu rute yang rawan terjadi kecelakaan karena kontur jalannya.
Jalur ini juga menjadi salah satu rute menantang yang berada di kawasan Pantura.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama akan meninjau kondisi jalan ini.
Terkait kesiapannya untuk dilewati para pengendara saat arus mudik Lebaran mendatang.
Di jalur ini, saya akan melihat bagaimana kondisi jalan dan juga meninjau jalur yang cukup terkenal.
Serta menantang di jalur Pantura Jawa ini.
Yakni kawasan Alas Roban yang menjadi salah satu titik rawan kecelakaan.
Ikuti perjalanan saya.
Kondisi jalanan di kawasan Kabupaten Batang sebelum memasuki area
Ataupun Jalan Lingkar Alas Roban yang legendaris.
Waduh, jalannya sangat bergelombang parah.
Karena di sini banyak sekali kendaraan-kendaraan besar.
Seperti truk dan juga kontainer maupun bus yang melintasi jalur ini.
Ditambah banyaknya juga tanjakan-tanjakan yang cukup panjang di beberapa ruasnya.
Bagi para pengendara, khususnya kendaraan roda
Diharapkan tetap berhati-hati dan juga waspada.
Jaga keseimbangan Anda saat berkendara.
Jaga juga kecepatannya.
Setelah tanjakan kita juga menghadapi turunan.
Nah, di sini juga tantangan bagi kendaraan-kendaraan besar.
Seperti truk ataupun bus.
Agar kondisi rem mereka tetap bagus, tetap baik.
Jalan Alas Roban adalah salah satu jalan tua.
Yang termasuk ke dalam paket pembuatan jalur dari Anyer hingga Panarukan.
Yang digagas oleh Gubernur Jenderal Hindia Belanda.
Herman Willem Daendels pada tahun 1800.
Jalur ini berada di kawasan Pantura,
Dengan rute melintasi perbukitan dan hutan roban.
Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Jalur di kawasan Alas Roban ini terbagi dua.
Yakni jalur utama Alas Roban.
Dan jalur lingkar Alas Roban yang merupakan jalan baru.
Yang sengaja dibangun untuk memudahkan kendaraan besar.
Yang melintas di kawasan ini.
Kali ini saya akan membandingkan kedua jalur tersebut.
Untuk melihat kondisinya.
Di jalur lama ini, kondisi jalan terbilang cukup baik.
Ada sejumlah jalan berlubang.
Walau kondisinya tidak terlalu mengganggu pengendara.
Hanya saja, jalan jadi terasa sempit karena dilalui oleh
Dua arus kendaraan dengan lebar badan jalan.
Hanya 7 hingga 8 meter.
Di jalur baru atau lingkar Alas Roban,
Fisik jalan sudah berupa beton dan terdapat jalan lebar.
Yang terbagi dua baris.
Namun, karena jalur ini sering dilintasi kendaraan besar dan berat,
Jalan ini pun bisa dikatakan rusak di hampir seluruh perjalanan.
Walaupun kecil, jalur lama ini lebih rindang.
Karena banyaknya pepohonan.
Hanya saja jalur lama ini memiliki rute yang berkelok.
dan tikungan tajam serta berbahaya.
Bahkan pertemuan arus untuk kendaraan kecil dan besar di sini.
Sangat minim rambu.
Maka tak heran bila sering terjadi kecelakaan di lokasi ini.
Jalur ini memiliki rute yang lebih panjang.
Jika dibandingkan dengan jalur lama.
Tetapi tanjakan, jalan menurun,
Serta tikungan lebih bersahabat bagi kendaraan.
Dan ini adalah jalur akhir dan juga pertemuan.
Antara jalur lama Alas Roban dan juga jalur baru alternatif Alas Roban.
Dari rute yang sudah saya lewati tadi,
Masing-masing memiliki nilai plus dan minus.
Namun, rute mana pun yang dipilih nantinya,
Para pengendara diharapkan berhati-hati ketika melintas.
Agar selamat sampai tujuan.
Sampai bertemu di lokasi selanjutnya.
Masih di Jelajah Mudik CNN.
Aldi Pratama, Batam.